Menjaga tradisi teh adalah alasan utama kedai teh ini berdiri.
Lu kan salah satu pemain dengan bip test terbaik ya di DBL ya?
Tanpa mungkin kita sadari itu ya. Kalau.